Warga negara Indonesia yang sempat disandera oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan di perairan Ligitan, Malaysia hari Jumat 1 April lalu telah dibebaskan.
Mereka kini sudah berada di kawasan Tawau, Malaysia.
Ketiga warga negara Indonesia tersebut adalah Wandi, Ismail Birahim, dan Petrus Karel Edward Kayat.
Petrus menyatakan ia sudah dibebaskan dan saat ini tengah berada di Tawau untuk menjalani proses pemeriksaan.
Petrus Karel Edward Kaya berlayar dengan kapal MV Masif 6 yang berbendera Malaysia sejak Desember 2015.
Ada 9 anak buah kapal yang disandera dan kini 3 orang ABK warga negara Indonesia dan 2 orang ABK warga negara Myanmar sudah dibebaskan.
Namun 4 orang ABK warga negara Malaysia masih disandera.
Kemarin sekitar jam 12, jam 1 Surabaya ya, kita dapat telepon dari kakak saya di Cuman bilang kalau saat ini posisinya aman. Tawau.
Di kantor polisi Tawau gitu aja. Yang pertama jelas kita kaget, ya kan? Karena kita taunya pertamanya yang cuman yang 10 sandera itu aja. Ternyata kakak saya juga ikut. Nah, tanggapannya kita senang karena kakak saya puji Tuhan selamat, itu semua mukjizat dari Tuhan.